Apakah banyak yang laku? Lumayan, terkumpul 20 keping perak. Wah, senangnya. Terima kasih banyak.
Mbok nggak usah khawatir. Ya sudah kalau.
Sarah. Iya, terima kasih, Mbok. Desa Waringin Pitu. Aku tidak akan melepasmu.
Tahan sebentar, Anandya.
Kaki kamu jadi sakit begini?
Mungkin orang itu tidak bisa melupakan kekasihnya.
Aku mirip dengan perempuan itu.
yang iya cintai
Bagaimana kamu tahu itu?
Ya, dia memanggilku dengan Nawangsi.
Atau siapa pun itu.
Apa maksudnya dengan lalu?
Aku menjelaskan padanya.
Aku bukan Nawangsi, aku Anandya.
Itulah yang kukatakan padanya.
Apa kamu sudah gila?
Kamu ini benar-benar seperti anak kecil ya, Anandya.
Mengapa kamu katakan hal seperti itu?
terhadap orang yang baru kamu kenal
Terhadap orang asing dalam hidup kamu.
Kenapa Mas marah?
Aku mengatakan hal itu.
Agar aku tidak dia ikuti.
Mas kenapa seperti ini?
Kenapa kamu tidak mencari tahu kebenaran?
Kenapa kamu tidak mencari tahu?
semua yang sendiri
Jika semua hal yang sudah kukatakan padamu.
Mas, aku tidak pernah bilang.
Mas adalah pembohong.
Aku percaya apa yang kamu ceritakan, Mas.
Tapi percaya padamu dengan ingatanku.
Adalah hal yang berbeda.
Harapanku berbeda kan ingatanku, Mas.
Walaupun aku berusaha keras mengingat apa yang
Jadi.
Walaupun aku berusaha keras mengingat.
Siapa orang tuaku? Wajah orang tuaku.
Aku tidak bisa mengingatnya.
Seharusnya Mas mengerti perasaanku, Mas.

Apa kamu benar-benar telah tiada?
Di saat aku tidak mempercayainya.
Aku terus melihat.
Apa ini sebuah kebetulan?
Atau hanya Fata Morgana?
Tapi itu semua terlihat nyata, Nawangsi.
Aku sangat merindukanmu, Nawangsi.
Mas Aryo. Mas Aryo. Mas Aryo. Nawangsi.
Mas Aryo bikin kaget saja.
Anandia, sudah larut malam.
Kita masuk ke dalam yuk.